Karyanya yang unik ini. Yuk. Halo, ini dia Yudi Yumos ya. Di bengkel Ini bengkel Yumos. Nah, sebelum kita mulai, saya mau tanya ya, namanya Wahyu Pamungkas, kok jadi Yudi Yumos itu gimana? Apa ceritanya itu di balik? Ya, jadi kebetulan nama saya aslinya memang Wahyu Pamungkas. Dari kecil memang saya dipanggil.
Yudi. Kebetulan usaha kami namanya Yumos, sehingga kami gabungkan nama kecil dengan usaha kami.
Jadi menjadi Yudi Yumos. Iya, jadi nama kerennya Yudi Yumos, dan Yumos ini saya lihat itu luar biasa ya, karena bengkelnya mungkin hanya satu-satunya di dunia ya, kalau bisa dikatakan begitu. Iya, Betul. Yudi. Yang fokus untuk hanya modifikasi dan renovasi VW. Jadi Iya, betul. Jadi untuk karoseri replika Dakota ini memang hanya

karena saya pikir indonesia adalah salah satu tempat
Di Indonesia itu sudah semakin habis, kami menciptakan inovasi baru di mana kami membuat.

Kombi. Saya sendiri dulu mobil pertama saya waktu masih kecil di Bandung itu VW Kodok.
Oh ya. Itu di yang lucu, yang betul-betul aslinya itu. Iya, betul, betul. Dan nggak tahu ya sampai sekarang ini. Kalau.
Tahu ada yang namanya bengkel.
jadi kita harus mengubah mobil kita ya
1998. Kemudian dulunya saya tidak di sini. Ya, sudah hampir 20 tahun. Kemudian semenjak 4 tahun yang lalu kami pindah tempat karena.
Mengingat ada perluasan tempat.
karena tanpa mesin tidak ada apa apa
Juga dari sini. Kebetulan kita pindah ke
Ini mempunyai tempat yang lebih luas sehingga produksi kami.
Juga akan lebih banyak pada tahun-tahun yang Jadi selama 20 tahun ini berkembang dari berapa orang menjadi
Ya, jadi dari tahun
98 kami hanya mempunyai karyawan sedikit ya, waktu itu cuma 8 orang saja, dan sekarang menjadi
32 orang. Wow, 30. Jadi bisa menangani berapa mobil yang di Untuk produksi kami tiap tahun kita.
apa bisnis yang kamu lakukan saat ini
Memang kami fokus ke pembuatan replika jenis Dakota. Kemudian kita juga pembuatan Ini replika karena aslinya sudah tidak ada ya. Sudah habis ya pada tahun.
Itu ya. Iya, betul. Sehingga kita membuat berbagai macam bentuk replika. Yang pertama kita bikin.
Juga membuat yang produk terbaru lagi ini, kita membuat Porsche Abarth atau

Juga dilakukan kan? Modifikasi kan berarti ada mobil yang tua ya.
Dibawa ke sini saya lihat itu lumayan itu cukup banyak itu mobil yang mungkin dianggap sudah rongsokan. Tidak memungkinkan untuk.
Dibangun lagi, kita membuat baru semua, baik dari mesin, interior.
Wiring, aksesoris, suspensi, semua kita overhaul total sehingga menjadi.
Layak untuk dikendarai.
Dan tentunya akan lebih bernilai. Iya, lebih bernilai.
Kalau sekarang ini, Yudi, berapa jumlah mobil yang saat ini sedang dilakukan di bengkel, baik
Buat replikanya maupun merenovasi modifikasinya. Untuk saat ini kami mempunyai.

Ini sebagian dari produk kami, di mana ini konsepnya adalah food truck.
Tapi customer menginginkan.
Kan karena mobil ini tidak jalan, kita desain untuk.
Posisi standby di sebuah.
Ini sebentar. Ini dari asli kombi? Ya, kalau ini kebetulan basicnya adalah kombi Brasil. Kombi Brasil. itu jadi Ya, karena Brazil itu salah satu dulu yang pabrik. Ya, kombi Brasil.
Ini ya, pabriknya VW itu Jadi di Brazil, Meksiko, kemudian Jerman. Wow. Ini tahun berapa ya? Kalau ini tahun 1980. 1980. Dan didapat dari mana? Seluruh Jawa kita hunting semua.

Ya. Betul. Salah satunya, here's Tobias. You are the lucky buyer of this. So, but then how did you hear of Yudi's garage? Oh yeah. He's pretty famous. In Singapore, even. Everywhere, the whole world. Yeah, he's pretty famous. Wow, luar biasa. Thank you. Terkenal nih mancanegara ini. Ini salah satu kebanggaan ini. Ini aset negara.
Ini so how did you hear from? Is it online or is it because you're part of a VW community? Oh, okay. Yeah. Actually, a bit.
Of everything. Yeah, so he's I mean, on the
Internet, he's really famous, and also he actually brings like he.
Indonesia famous as well. Yeah, because I think Indonesia is one of the places where you can.
Still find old like Volkswagens, like this kind, Kombis, yeah, because a lot of part.
World, especially like Singapore. You can.
Hardly find like Volkswagen because in Singapore.
To our system, we have to renew our COE. So we have to scrap our cars. Yeah, pretty much all the time. But if it's something like this, will this be allowed in?
Singapore? Because without.
Without the engine, that's fine. So this is basically just ini mobil.
Yang nggak ada mesinnya kan? Betul. So the concept is that it's like a stall. Yes, on wheels, yeah. So what you going to do?
That you're doing at the moment, and why do you think it's a good idea to have something like this as a food? Oh yeah, because it's really vintage and retro, and nowadays like people want to go back to the past. So nowadays everything is modern.
Is new. So this kind of kombi is actually really nice and cute. People love to take pictures.
With it. And And what are you going to cook in it? What are you going to sell in the food truck? oh yeah, for this, it's going to be like a cold refreshment food truck. But it's going to be stationary, like it's going to be on the side of the road, or where will it go? Stationary, yes. This is ultimately
Going to be in the shopping mall. Oh, okay. So this little friend, and how many of these are you ordering from? Oh, at the moment, two. Yeah, but I'm Two.
sebenarnya ini untuk perusahaan sendiri
And until it's obviously now you're sort of checking and Half a year. Pretty much about half a year.
Are they ready now to be taken to Singapore? Yes, actually.
We are in the midst of shipping right now, so yeah, We're going to It takes 4 days. 4 days for shipping, yeah? Wow, and this is just for a food.
Let me. How much did it sort of, ballpark figure for one of these? Oh, this is yeah, our secret agreement. No, because you really
The money, no problem. Yeah. Oh, okay. I'm confident. So You won't be selling the food here.
Jadi banyak ya.
Pesanan pesanan seperti ini.
Jadi minta tolong dong buatkan.
Ini kan sebenarnya bukan renovasi lagi.
Tapi betul-betul modifikasi dan diperuntukkan untuk sesuatu yang berbeda.
Ya, pada dasarnya kami membuat apa pun tipe yang diinginkan oleh customer.
Baik dari segi model, kemudian interior, kemudian engine, aksesoris.
Kita semua bisa membuatnya dengan konsepnya tentunya kita diskusikan sebelum kita membuat mobil.
Jadi kita mungkin bisa diskusi satu bulan lebih sebelum membuat sebuah proyek.
Saya ingin konsep apa yang dia inginkan.
Kemudian masalah warna, kemudian interior, kesukaannya dia apa.
Jadi itulah yang dari hasil diskusi itu kita tuangkan ke dalam sebuah. Jadi ada.
Aspek desainnya itu sendiri.
Alright, well, Tobias.
Thank you so much.
Good luck taking them. So now you have a yellow one and there's a red.
One over there, and let's hope they don't get damaged on the
Time you're in Singapore, where can we find them?
Which more? You don't
ya saya tahu tapi itu masih rahasia
itu masih rahasia
It's still the
Secret. Yeah, still a secret. Yeah.
nanti kita tanya yudi sendiri
Ya, Nanti kita tanya ya Yudi sendiri. I'll let you know. Ya.
Jadi kita masuk sebentar nih karena udah mulai agak panas.
Mungkin juga Yudi.
Saya putuskan untuk merestorasi mobil itu.
Saya rekondisi sendiri.
Itu apa? Dibawa ke bengkel atau dilakukan di sini?
saya bawa ke bengkel
Karena waktu saya belum ada informasi sedikit pun tentang VW.
Waktu itu Fakultas
Ya, kita lanjutkan Insight langsung dari Bengkel UMOS di Semarang.
Mungkin satu-satunya bengkel di Indonesia atau bahkan di dunia.
Yang fokus hanya untuk memodifikasi, renovasi, dan bahkan mereplikasi mobil VW.
Dan kita lanjutkan diskusi kita dengan penggagasnya, penciptanya.
Dan yang memiliki ide pertama yaitu Wahyu Pamungkas.
Nama kerennya Yudi Yumos.
Dan katanya yang namanya UMOS ini sudah go international ya.
Tadi kita lihat ya.
Customernya atau pelanggannya itu dari seluruh dunia.
Nah, Yudi sendiri.
Bagaimana asal usul.
Kenapa bisa jatuh cinta kepada yang namanya VW itu?
Sehingga ini kehidupannya didedikasikan hanya untuk mempercantik dan merenovasi VW.
Ya, jadi awal mulanya itu saya mulai tertarik dengan VW itu pada tahun
Pada waktu itu di kota kami di Semarang ada sebuah pameran VW.
Di situ saya datang kemudian melihat berbagai jenis VW.
Dan itu saya mulai jatuh cinta.
Jatuh cinta pertama itu saya karena bentuknya.
Terutama saya suka Beetle, VW Beetle.
Ini salah satu contohnya nih. Ini mungkin.
Kita familiar ini. Iya, betul. PW Kodok ya kita.
Jadi karena saya pertama itu suka dengan bentuknya VW.
Kemudian yang kedua saya pelajari karakter mesin.
Mesinnya ini sangat simpel sekali.
Di belakang ya?
Di belakang, mesin dia ada di belakang.
ini ada contohnya nih
Sistem pendinginannya dia pakai udara.
Sehingga banyak dijuluki dengan istilah air cooled. Air cooled.
Dan ada beltnya kalau nggak salah ya.
Betul, pakai palm bed.
VW Kodok keluarga kita yang pertama itu selalu ini ya.
Kalau membunyikan mesinnya itu khas ya.
Iya. Suaranya. Karena tipe mesinnya adalah boxer.
Nah, dari situ saya mencoba untuk mendapatkan sebuah VW.
Itu umurnya berapa itu masih kuliah? Semester 3.
Tetapi awalnya saya tidak mempunyai budget yang cukup untuk membeli VW.
Waktu itu VW? Tiga seharga.
tiga seharga tiga empat juta pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
VW bekas tentunya.
Itu bekas ya.
Tahun berapa itu?
Kondisinya seperti apa?
Akhirnya saya punya ide, waktu itu kebetulan saya dikasih sepeda motor sama orang tua.
Kemudian saya punya ide untuk menjual sepeda motor itu.
Tentunya tanpa sepengetahuan ibu saya.
Akhirnya VW Dan menggantikannya dengan sebuah VW rongsok yang nggak masih bisa jalan atau masih mesinnya masih bagaimana?
Jalan, tapi mungkin jalan sekitar 10 kilo harus berhenti dulu karena overheating, problem overheating.
Kemudian problem di brakesnya juga bermasalah.
Sehingga perjalanan saya dari waktu itu kita dapat dari Solo.
Hampir 10 jam kita berjalan dari Solo ke Semarang waktu itu.
dan harganya tiga lima juta ya
waktu itu dollar kan masih seribu berapa gitu
Wow.
jadi ketika saya sudah mendapatkan itu saya simpan dulu di bengkel kawan
Kan masih.

Mendapatkan itu saya simpan dulu di bengkel kawan. Akhirnya saya berpikir selama.
Satu minggu akhirnya saya putuskan untuk merestorasi mobil itu.
Dari interior, kemudian mesin, kemudian kaki-kaki saya rekondisi sendiri.
Itu apa? Dibawa ke bengkel atau dilakukan Saya bawa ke bengkel.
Saya bawa ke bengkel karena waktu saya belum ada informasi sedikit pun tentang VW.
Waktu itu Fakultas Hukum.
Nggak ada hubungannya dengan mesin dan lain sebagainya.

Mudah atau berapa waktu dibutuhkan untuk?
Saya butuhkan waktu itu sekitar 3 bulan setengah.
Tiga bulan setengah untuk merestorasi semuanya.
Setelah selesai, saya coba advertising.
Karena setelah melihat pertentangan dari orang tua saya coba jual lah mobil itu.
Dan ternyata di luar ekspektasi saya bahwasanya mobil itu terjual hampir 2 kali lipat dari modal.
Jadi modal. Jadi ketika saya beli dengan
Bisa beli sepeda motor lagi gitu.
Tidak, tidak saya belikan sepeda motor.
Jadi setelah terjual dengan keuntungan yang dua kali lipat, orang tua saya surprise.
Surprise dalam artian, loh ternyata tidak seperti yang ibu duga.
Bahwasanya saya bisa jelaskan ke orang tua saya bahwasanya saya bermain VW atau kita mempunyai hobi VW.
Dan ternyata seorang entrepreneur juga.
Memutuskan untuk menjadi karir dan.
Untuk menjadi ya profesi dan akhirnya sukses itu.
Iya, jadi setelah kita berjualan terus selama masa kuliah.
Oh, jadi terus mencari.
Jadi setelah dapat keuntungan pertama, jadi ketularan, terusan.
Tapi kuliahnya jalan terus kan?
Jalan terus selesai.
Tapi ketika selesai, nah dari situ ide untuk membangun sebuah bengkel itu lahir.
Ya, jadi kembali setelah.
Saya lulus kuliah.
Saya sampaikan ke orang tua saya bahwasanya passion saya memang di dunia otomotif.
Saya mau mencoba untuk membuat bengkel waktu itu.
Tapi belajar dari mana sebenarnya, Yudi?
Karena ini kan mesin harus paham ya dan juga desain.
Ini ada kursus yang khusus atau try and error?
Ya, jadi kebetulan selama proses saya.
Penjualan VW itu, saya selalu ke bengkel, hampir mungkin tiap hari.
Saya dari bengkel A ke bengkel C ke bengkel B, semua kita coba.
Dari situ saya belajar secara otodidak, kemudian kita juga banyak belajar ke tempat-tempat bengkel.
Sehingga lambat laun saya mulai mengerti.
Dan ternyata bakat ya.
Nah, ini kita ada beberapa contoh di sini. Ini khusus bagi teman-teman anak-anak milenial.
Yang sekarang mungkin pahamnya hanya ya mobil Jepang.
Di sini ini yang tadi kalau disebut Dakota itu ya kombi ini ada beberapa contohnya.
Yang ini VW Dakota tahun 66 up. Dakota tahun berapa?
Jadi setelah 66 up, dia lampu belakangnya ini besar.
Belakang, kemudian front indicator di depan juga besar.
Kemudian ini tipe 13 window. 13.
Ini jumlah kacanya ini ada 13 buah.
Kalau di sini yang mana ini?
Ada di belakang.
Di belakang sedang kita restorasi.
Sedang kita restorasi.
Dan ini cukup populer ya. Waktu itu di Indonesia.
Jadi di Indonesia ini kalau tipe Dakota ini tidak terlalu banyak sekali, cukup rare ya.
Sehingga banyak sekali kolektor waktu itu tidak mau menjual mobilnya, hanya menyimpan saja.
Karena ini ada aspek.
Ya.
Jadi bukan mobil bukan hanya untuk bepergian dari A ke B, tapi ada ikatannya gitu.
Ini banyak ya komunitas pecinta VW di Indonesia.
Kalau di Indonesia kurang lebih sekitar ada 65 community Volkswagen.
Seluruh Indonesia bernaung di bawah Volkswagen Indonesia.
Kira kira kalau di total jumlah anggotanya ada berapa ya?
Anggotanya ini kurang lebih sekitar 5.500-an, kurang lebih.
Nah, waktu itu yang customer yang pertama itu memang.
Mereka para pecinta VW itu yang beli hasil restorasi.
Ya, untuk bengkel kami, jadi pada awalnya yang saya sampaikan tadi membuat semua tipe dari kodok, kemudian safari.
Safari itu seperti apa? Safari.
Kebetulan kita tidak ada contohnya. Ini yang Dakota. Ini juga.
Ini Dakota yang 23 window yang ini.
23 ini termasuk dari.
Ya, ada kaca skylight, kemudian ada racktop di sini.
Ini tipe Dakota yang paling.
Ini tahun 64 ke atas sama, kaca lampu belakang besar, kemudian front indicator juga besar.
Kecuali yang Dakota 23 window itu sebelum tahun 64. Cuma saya kebetulan tidak ada contohnya yang ada di sini.
Ini tahun berapa ini?
Ini model sama, 13 window. 13.
Jadi 13 window itu sangat.
Banyak populasinya yang sangat langka yang tipe 21 ataupun 23 window.
Biasanya dipakai untuk keluarga ya, bepergian.
Ya, untuk traveling memang untuk camping.
VW itu kan Volkswagen ya, kalau bahasa Jerman itu kan mobil untuk rakyat.
Mungkin bisa ceritakan sedikit ini Yudi mengenai VW ini, karena selain mobil rakyat juga ya, Porsche itu salah satu dari keluaran.
Mobil untuk Rakyat. Mungkin bisa ceritakan.
Sedikit ini Yudi mengenai.
Selain mobil rakyat juga ya.
Porsche itu salah satu.
Pabrik yang membuat.
VW itu. Mungkin bisa cerita sedikit.
Bagi kita kita yang kurang.
Paham ini mengenai asal usul VW.
Dan mobil ini?
Ya, saya cukup.
Belajar sedikit tentang.
Sejarah dari VW, di mana.
VW ini awalnya adalah.
Karoseri atau produksi dari.
Berhasil membuat VW, kemudian.
Produksi berikutnya adalah.
Proses awal itu adalah.
Ini hanya ada 3 unit.
Sebenarnya di dunia.
Ini tahun 1956. Wow. Ya, tua sekali 56. Ini antik sekali. Ini mahal luar biasa ya. Karena
Hanya ada tiga sebenarnya.
Itu cuma hanya.
Yang punya siapa ya? Kenapa?
Satu ada di Museum Jerman.
Kemudian satunya lagi.
Sudah karena sudah hancur ya.
Satu lagi di kolektor.
Di Kroasia, ada salah satu kolektor.
Yang menyimpan ini. Dan ini salah satu.
Yudi sendiri yang
Umos ini membuat replikanya ya?
Jadi sekarang kami membuat.
Produksi yang keempat untuk.
Basicnya adalah dari.
VW Beetle sebenarnya ini, VW Beetle.
Bangun seluruh bodinya ini.
Menggunakan full aluminium.
Semua bahan dari aluminium.
Saat ini kebetulan ada.
Pesanan dari customer di Jerman.
Oh, langsung ada yang beli dari Jerman.
Wah, ini jadi kalau gitu harganya euro juga ya.
Kira-kira kalau saya mau pesen.
Ini berapa kira harganya?
Dan perlu waktu berapa lama?
Untuk membuatnya dan karoserinya.
Dan lain sebagainya.
Didapatkan dari mana ini?
Kalau untuk Porsche. Ini cantik, Cantik.
Tipe 64 ini karena bahannya.
Dia dari aluminium, tentunya.
Memiliki skill tertentu ya, karena tidak.
Semua workshop bisa membuat.
Nah, untuk harga.
Juta ya, wow, udah masuk.
Tapi kalau misalnya Porsche.
Luar biasa mahalnya.
Pasti lebih mahal. Jauh.
Jadi sudah berapa jumlah?
Mobil sejak tahun 90.
Sampai sekarang ini.
Yang sudah diproduksi.
Dan yang paling banyak itu.
Kalau dari kami buka bengkel.
Dari tahun 98 totally.
Kurang lebih sekitar.
Jadi dari Beetle kemudian.
Dari Safari, kemudian dari Kombi.
Kemudian dari Dakota.
Paling banyak tentu yang Dakota ya.
Ya, semenjak tahun
Membuat karoseri replika.
Pada kota. Jadi kami.
Kemudian pada tahun 2000.
Mengembangkan lagi inovasi baru.
Di mana kami membuat replika.
Kedua juga saya membuat.
Yang ini juga ini Abarth.
Ini seperti mobil.
Hanya ada 21 unit.
Di dunia sebenarnya ini.
Jadi saya kebetulan.
Mendapatkan sebuah proyek.
Dari customer Jerman untuk.
Membuat mobil tipe.
Dia hanya menyerahkan sebuah.
Toys dengan perbandingan 1:8.
Kemudian blueprintnya tidak ada.
Saya coba searching juga.
Tidak ada, akhirnya oke.
Dan kita coba membuat.
Dengan bahan dari.
Jadi hanya dari contohnya sebuah mainan.
Bisa menjadi satu mobil.
Ini ngomong-ngomong siapa yang pesen di Jerman?
Dan untuk memang untuk.
Jadi di Jerman kebetulan.
Hanya untuk eksebisi saja.
Tapi layak jalan kan? Layak jalan, iya, layak jalan.
Mesin basicnya ini dari Porsche.
Maksudnya bukan mesin.
Diambil dari mobil lain.
Kebetulan kami mendapatkan.
Izin import temporary dari pemerintah.
Mengimport mobil bekas.
Untuk direstorasi di Indonesia.
Setelah selesai kita kembalikan lagi ke.
Nah, kebetulan customer Jerman itu membawa Porsche.
Seperti ini, tapi kondisinya sudah sangat.
Hancur sekali, sehingga yang.
Dan mesinnya saja. Seluruh bodi.
Kita ambil, kita ganti dengan Porsche.
Dan ini semua dikerjakan di bengkel.
Semua kami kerjakan di Tapi untuk.
License segala macam ini sebenarnya nggak ada ya namanya.
Atau hak cipta. Jadi sebenarnya diperbolehkan ya.
Ya, karena semua.
Klasikal seperti ini.
Banyak sekali modifikator di luar negeri.
Yang mencoba membuat.
Replika. Tapi mereka kebanyakan.
Dari bahan fiberglass.
Karena untuk bahan dari
Aluminium ataupun dari steel.
Sumber daya manusianya juga mungkin di sana.
Belum begitu banyak yang.
Menguasai. Dan juga mungkin mahal.
Sekali nanti ya Mahal juga, kemudian untuk.
Masalah gaji juga ya.
Di sana kan tingkat biaya.
Labornya juga mahal.
Meminta untuk dibuatkan.
Tingkat di sini kan lebih murah. Jadi Berapa persen untuk
Ingin merasakan ya bagaimana.
Di dalam salah satu kombi yang
Saya lihat juga ini ada yang menarik ya.
Ini produksi pertama kali bahkan di
Dunia ya model snail camper ini.
Ini ada miniaturnya di sini. Ya, kebetulan.
Saya lihat ini ada kulkas, ada dapur.
Ada tempat tidur.
Bunk bed dan juga ada.
Kursi yang bisa dibuka nih menjadi.
Menjadi tempat tidur.
Ini kenapa membuat sesuatu?
Seperti ini? Untuk siapa? Jadi saya.
Tantangan sebenarnya ya.
Saya suka sekali tantangan.
Di mana saya membuat sesuatu yang belum pernah.
Karena tipe Snell camber ini
Belum pernah ada yang membuat.
Di seluruh dunia.
Saya coba membuat.
Sampel snail camper ini.
Basicnya dari VW Kombi.
Yang kami gunakan hanya sasisnya saja.
Seluruh bodi dari depan.
Belakang, atas, seluruhnya.
Kita buat secara handmade. Buat sendiri.
Buat sendiri, handmade. Desain sendiri. Desain sendiri.
Tapi mesinnya? Mesinnya.
Butuh waktu berapa lama itu untuk?
Kalau membuat snail camper ini kita
Perlukan waktu 1 tahun setengah.
Dari kondisi pangan.
Dan ini bisa untuk.
Satu keluarga ya. Betul.
Ini bisa mengangkut sekitar.
Bisa masuk ke dalam sebuah mobil ini.
Dibawa piknik itu. Kalau misalnya.
Macet di jalan juga bisa.
Sambil istirahat itu.
Sambil tidur dan ini ya berpiknik.
Yudi, boleh kita naik?
Salah satu dari mobil ini.
Ini panjang sekali mungkin yang.
Limosin terpanjang di.
Indonesia dunia ini. Salah satu. Ini masuk.
Rekor muri ya kalau tidak salah. Masuk rekor.
Berapa panjangnya? Yang ini kami buat 7,5.
Ini kalau belok nih pasti repot.
Yuk, Kita coba. Harus survei dulu.
Ini kita taruh dulu ya. Iya. Oke.
Nah, tadi ada belum.
Terjawab, Yudi, mengenai.
Izin atau license ya, ini kan membuat.
Biasanya kan kalau mobil itu.
Apalagi dengan merek itu ada pabriknya.
Ada ininya lah. Tapi ini.
Boleh diizinkan ya.
Mengambil satu mobil.
Kemudian merekayasa seperti ini. Ini kan.
Direkayasa ulang ya. Iya, betul. Tidak ada.
Aslinya VW sepanjang ini.
Betul, ya. Ini satu mobil.
Yang betul-betul.
Dibangun kembali ya.

Wah, ini.
wah ini ada sunroofnya
Ayo kita jalan-jalan ya. Sini ya.
Kita jadi.
Jalan-jalan ini di.
Dalam salah satu hasil karya.
Kombi limousine panjangnya 7 seperempat meter.
Dan ini memenangkan rekor.
Muri untuk kombi.
Terpanjang Indonesia dunia.
Sekarang ini biasanya yang pakai siapa ini?
Jelas agak repot ya untuk dibawa.
Saya membuat ini, saya
Sewakan memang ya. Jadi siapa aja.
Yang mau menyewa ini baik untuk wedding,
Ataupun untuk exhibition.
Kita dengan senang hati.
Katanya dipakai buat kampanye juga ya.
Yang penting kita.
Sepakat dengan harga yang
Udah kita sepakati siapa pun.
Kalau mau beli ini.
Harganya berapa tadi? Kalau yang
Sudah all in, jadi termasuk.
Interior seperti ini, kemudian mesin.
Dengan 2000 cc.
Dan ini mesinnya masih asli ya?
Mesinnya sudah totally upgrade. Oh, upgrade.
Jadi dari yang sebelumnya 1600 cc.
Kita rubah menjadi 2000 cc.
Karena untuk mengangkut beban seberat ini.
Tentunya cc-nya harus kita.
Leica. Jadi bukan mesin VW lagi dong? Mesin VW. Oh, masih mesin VW ya. Mesin.
Cuma kapasitasnya aja yang kita upgrade.
Berapa orang ini bisa?
Untuk limosin ini bisa
Menampung 12 orang ya.
12 orang. Iya. Ada berapa buah dibuat ini?
Untuk produksi limosin.
Kami sudah membuat 4 unit.
Jadi ini produksi yang keempat.
Sebelumnya kami buat hanya 6.
Nah, ini yang produksi terakhir yang paling panjang.
Nah, ini bisa ditutup juga ya?
Ya, ini bisa ditutup.
Tutup biar agak meredam suaranya.
Nggak terlalu ya. Ini enak ya.
Untuk piknik.
Tapi saya tertarik ya dari yang.
Memesan atau membelinya itu.
Siapa mereka dan apa?
Latar belakangnya dan biasanya digunakan untuk apa?
Tadi kita ketemu dengan Tobias yang
Memang untuk dipesan oleh mall.
Untuk food truck, tapi rata-rata.
Siapa ya? Jadi kebanyakan dari
Lagi adalah trading.
Ya, jadi dijual kembali.
Di negara penerimanya.
Tergantung kebutuhannya mereka. Apa pun.
Yang mereka inginkan kita bisa.
Kuat sih ya. Ya, nah tadi ada belum.
Terjawab, Yudi, mengenai.
Izin atau license ya, ini kan membuat.
Biasanya kan kalau mobil.
Itu apalagi dengan merek itu ada.
Pabriknya, ada ininya lah. Tapi
Boleh diizinkan ya.
Mengambil satu mobil.
Kemudian merekayasa seperti ini. Ini kan.
Direkayasa ulang ya. Iya, betul. Tidak ada.
Aslinya VW sepanjang
Ini satu mobil yang betul-betul di.
Ya, betul.
Dibangun kembali ya.
Ya, betul. Memang untuk membuat
Mobil yang di luar standar.
Untuk di Indonesia tentunya harus mengikuti.
Regulasi yang ada. Misalnya karena
Ini sudah merubah bentuk secara.
Otomatis dokumen-dokumen yang
Originalnya dia harus dirubah.
Dari bentuk semula.
Yang dari standar menjadi sebuah
Limosin tertera di dokumen.
Itu harus Ada izinnya. Dan itu memang ada izinnya.
Seperti itu. Tapi dengan VW-nya.
Itu sendiri karena ini kan ada yang.
Punya mereknya, Pak. Yang mereknya.
Itu kan ada yang pemiliknya lah istilahnya.
Ada pabriknya. Itu bagaimana kerjasamanya?
Jadi selama ini.
Baik di dunia ataupun di Indonesia.
Itu banyak sekali yang membuat.
Replika, replika. Kalau kita
Memang hak paten dari
Mobil misalkan untuk VW Dakota.
Itu tidak ada yang.
Pabrikan di Jerman.
Kita buat replika ini memang.
Ada sesuatu part yang bisa.
Membedakan dengan orisinilitasnya.
Itu yang membuat kita bisa eksis di situ.
Dengan orisinilitasnya. Tapi tidak.
Harus misalnya membayar royalti.
Atau V kepada VW bahwa.
Karena ini kan menggunakan.
Brand mereka dan kemudian.
Diubah lah gitu.
Selama ini tidak ada ya untuk.
Royalti terhadap suatu perusahaan.
Industri kreatif ya, yang.
Semestinya disupport ya.
Baik oleh pemerintah.
Ataupun Tapi pernah ada feedback dari
Pabrik VW-nya itu sendiri ya. You
Ini luar biasa nih.
Bikin membuat VW kita jadi.
Lebih banyak lagi yang mencintainya.
2 tahun yang lalu kami mendapatkan
Sebuah penghargaan dari Jerman, semacam.
Sertifikasi untuk keahlian yang.
Mendaur ulang VW yang
Sudah tidak memungkinkan lagi untuk dibangun.
Sesuatu yang bernilai dan.
Menjadi layak untuk dikendarai.
Itu sebuah penghargaan dari.
Pemerintah Jerman. Dasar itulah.
Yang saya pergunakan.
Merekomendasikan agar kami dapat.
Mobil-mobil dari Jerman untuk direkondisi.
Di tempat kami. Jadi.
Impor dari Jerman untuk rekondisi.
Rekondisi. Dan dikirim.
Pemerintah mensupport hal itu sehingga.
Mempunyai beberapa project dari customer.
Jerman yang
Bisa kami kerjakan.
Apa pun yang mereka inginkan. Luar biasa.
Jadi ini sebenarnya kita mendukung.
Industri kreatif di Indonesia.
Mau tidak mau bukan saja belajar.
Mesin dan memahami.
Membangun sebuah mobil.
Dari awal, tapi harus paham.
Desain itu. Belajarnya dari
Di sini desainnya dan juga di dalam.
Snail camper itu.
Itu kan desainnya kan sangat menarik.
Sangat unik ya. Iya, betul. Jadi kami
Melihat sebenarnya melihat market.
Market yang di luar itu apa sih?
Yang sedang booming. Kita mengikuti.
Market. Misalkan di Eropa.
Camper van ini ada beberapa jenis.
Tipe model untuk interiornya.
Kami mencoba desain.
Camper ini tidak sama.
Dengan yang sudah pernah dibikin sebelumnya.
Jadi ini untuk menandakan.
Bahwasanya Indonesia punya.
Ini, di mana ketika orang.
Melihat produksi saya, mereka akan.
Melihat bahwasanya oh ini produksi.
Indonesia. Jadi saya ingin
Sisi dari Indonesia sendiri untuk.
Semenjak kita sudah kenalkan.
Di luar negeri.
Masyarakat ataupun dari majalah luar negeri.
Cukup bagus sehingga.
Diberikan kesempatan untuk menjadi cover.
Pertama kali majalah.
Kemudian kedua majalah di UK.
Di Jepang. Jadi ini pertama.
Kali VW Indonesia.
Menjadi cover majalah.
Lama di negara tersebut.
Kita ikut bangga ya.
Dan katanya snail camber ini.
Juga akan digunakan untuk event.
Jadi kalau 356 ini.
Basicnya sebenarnya dari VW Kodo. Iya. VW Kodo.
Cuma secara keseluruhan bodinya kita bikin.
Totally baru semua.
Modelnya bisa dari tadi ya.
Nah, ini berarti kan jiwa.
Sebenarnya Anda punya jiwa.
Desainer itu juga ya? Atau ide-idenya?
Dapat dari mana?
Nah, ini bisa kedengeran ini kalau VW mesinnya itu khas.
Khas ya, betul. Karena tipenya
Boxer tadi. Tipe boxer sehingga.
Suaranya. Apalagi kalau kita melihat
Mesin VW dengan
Knalpot standar ya.
Lebih nyaring lagi, suaranya lebih.
Tapi kenapa ya? Apakah memang didesain?
Dari awal seperti itu?
Tahu nggak sejarahnya ini? Karena tidak ada.
Sekarang mobil dengan suara mesin seperti.
Awal mulanya sih sebenarnya VW ini.
Kan dulu didesain untuk.
Perang di gurun pasir ya.
Karena di gurun pasir.
Tidak ada air, sehingga.
Mencoba untuk membuat mobil.
Tanpa pendingin air.
Dibuatlah mobil tipe VW.
Menggunakan istilah boxer.
Di sini ya. Dengan 4 silinder.
Menghasilkan suara yang sangat khas.
Iya, tapi VW sendiri kan sekarang sudah.
Tidak memproduksi lagi kan model-model.
Itu mungkin salah satu yang.
Kenapa orang menjadi.
Snail camper itu desain terakhir.
Selama 20 tahun ini berapa desain?
Unik yang sudah.
Beberapa mobil yang
Ini menjadi pertama kali dunia itu.
Yang pertama adalah
Kombi limosin ini adalah.
Pertama kali kombi terpanjang replika.
Membuat replika Porsche 356.
Kemudian ketiga, kita membuat
Dari aluminium itu termasuk salah satu.
Pertama kali yang membuat.
Replika Porsche. Kemudian.
Kita juga membuat replika Porsche.
Itu juga kita buat. Nah.
Terakhir adalah snail camper.
Tapi kalau Porsche itu di replika.
Dari awal ya? Dari awal, ya. Scratch.
Karena saya nggak kebayang orang dengan rongsokan Porsche-nya. Kalau.
kalau rongsokan misalnya
Beetle atau kodok kan cukup.
Iya, betul. Jadi kalau 356 ini.
Basicnya sebenarnya dari
Secara keseluruhan bodinya kita bikin totally.
Dan bisa semua. Iya, modelnya.
Bisa dari tadi ya, mainan.
Nah, ini berarti kan jiwa.
Sebenarnya Anda punya jiwa desainer.
Juga ya. Atau ide-idenya dapat dari
Apakah ada permintaan khusus?
Dari kolektor atau pembeli.
Atau dari Yudi sendiri ini?
Waktunya untuk menciptakan sesuatu.
Jadi kalau yang untuk Porsche ini.
Memang ada permintaan dari kolektor.
Karena memang kalau kita investasi.
Yang dari aluminium ini cukup banyak, cukup besar.
Sehingga kita belum tahu.
Marketnya ke mana, sehingga ketika
Ada customer yang punya ide itu.
Saya sangat antusias sekali untuk
Ini sebuah tantangan bagi saya.
Dan ketika saya bisa mewujudkannya itu.
Akhirnya repeat order berikutnya.
Ini ke depan mau dibawa ke mana nih, Yudi?
Setelah 20 tahun dan apakah juga.
Peminatnya pecinta VW.
Ini semakin lama semakin meningkat.
Atau mungkin pasarnya istilahnya.
Orangnya itu itu saja gitu.
Untuk inovasi VW ini.
Akan sangat berkembang dengan pesat.
Tentunya kita harus melakukan inovasi ya.
Inovasi dari segala bentuk, kemudian.
Modifikasi di mesin.
Jika kita melakukan berbagai inovasi.
Market untuk VW ini.
Baik dari kalangan usia muda.
Ataupun tua ke depannya.
Ini akan sangat besar karena kembali.
Ketika kita mempunyai hobi VW.
Kita tidak hanya
Sekedar hobi, kita bisa.
VW semakin lama semakin
Naik harganya. Orang sudah.
Mulai berpikiran seperti itu.
Mengkoleksi VW, setiap tahun.
Harga akan naik. Tetapi kalau kita
Jadi investasi juga kan bagi pemerintah.
Investasi yang dituju orang investasi. Nah, ini.
Dari segi bahan bakunya.
Tantangannya untuk mendapatkannya.
Selama ini apa apa saja?
Apa kesulitannya dalam
Modifikasi VW? Kalau untuk
Bahan baku di Indonesia ini.
Masih sangat banyak ya.
Masih sangat banyak sekali yang.
Baik untuk membuat Porsche ataupun membuat.
Replika Dakota karena.
Kita melihat bahwasannya.
Yang kita menjadi rekanan itu.
Menyimpan banyak sekali.
Kondisi mobil-mobil tersebut.
Yang kondisinya sudah sangat-sangat.
Tidak memungkinkan lagi untuk dibangun.
Mobil tersebut pada saya.
Jadi rongsokan pun bisa.
Bisa, kita akan.
Ini harus kita cek-cek beli cuma hanya sasis saja.
Secara keseluruhan bisa kita.
Aluminium juga atau Kalau ini dari steel.
Dari segi kesulitan itu.
Membangunnya atau membuatnya dari
Awal bagaimana? Karena banyak ya.
Kemudian kaca skyline. Dan belum lagi.
Misalnya ada tempat mie.

Memang sebagian kita produksi sendiri.
Karena untuk spare part VW ini.
Ada sebagian part yang sudah tidak diproduksi.
Lagi, sehingga ketika
Saya mempunyai satu parts yang masih.
Di Indonesia ini sebenarnya.
Sebenarnya surga untuk
Merepro-repro, apalagi jumlah bengkel.
Bengkel mobil di Indonesia kan paling banyak.
Iya, jadi part-part.
Itu bisa kita bikin sesuai dengan.
Sehingga tidak kekhawatiran.
Kami tidak akan jadi.
Ketika kami membangun sebuah mobil.
Klasik. Selama
Ini pemasaran dilakukan bagaimana?
Lebih banyak online?
jadi dari tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Itu mungkin pada saat itu belum.
Eranya media sosial ya.
Belum begitu booming seperti.
Saat ini. Pada waktu itu.
Kami pemasaran hanya.
Dari beberapa customer itu merekomendasikan.
Kemudian juga kita sering ada meeting.
Baik di Indonesia ataupun.
Di luar negeri.
Dari situ ada.
Kepuasan dari customer merekomendasikan.
Sehingga bengkel kami.
Udah dikenal. Apalagi.
Dengan era sekarang yang sudah.
Serba digital sangat membantu.
Kami sekali untuk.
Mempromosikan. Ya, dan sudah memenangi.
Berapa rekor muri ini, Yudi?
Untuk saat Yang ini terpanjang.
Rekor komputer panjang di Indonesia dunia.
Kemudian kombi terpendek. Terpendek.
Terpendek itu berapa meter ya?
Standarnya berapa biasanya?
4,3 4,3 meter. Terima Yudi.
Luar biasa ya karena.
Ini sesuatu yang unik.
Dan memang ini.
Cerminan dari kreativitas.
Ya. Yang penting kalau kreatif.
Apa pun bisa dijadikan.
Sesuatu yang sangat berharga.
Jadi orang tua sampai bangga.
Sekarang. Untung jual.
Demi membeli sebuah.
VW kodok yang bekas.
Dan ternyata menjadi suatu bisnis.
Tapi juga sangat menyenangkan. Sekali lagi.
Yudi, terima kasih. Banyak.
Ini saya sambil bernostalgia karena pengalaman.
Pertama saya naik mobil itu VW Kodok.
Dari Amerika. Setirnya masih setir.
Nggak tahu ke mana itu. Coba ada Yudi waktu itu.
Bisa direnovasi. Bikin panjang lagi. Iya. Bikin limosin. Oke. Yuk kita jalan-jalan Sambil menikmati. lagi ya.